Sangat positif aja, memang semestinya begitulah pada saat pandemi COVID ini.
Belum kita yakini reda betul ya, setiap kegiatan harus ada prokes yang sangat disiplin gitu.
Karena kan buat kita semua juga dari kita untuk kita semua gitu.
Enggak juga sih sebetulnya, ini juga saya jadi setiap syuting tuh hidungnya disogok-sogok gitu loh, Mbak.
Swab antigen ya katanya ya setiap syuting.
Iya. Ini juga lagi syuting di Taman Mini juga tadi udah dua kali saya diogrok-ogrok di.
Karena memang cuci tangan itu sangat penting dan memakai masker sebetulnya sangat penting juga dari sekian puluh tahun yang lalu.
Karena memang ini salah satu penyaring daripada virus-virus ya yang bisa masuk.
Kemudian kalau kita mau makan atau mau apa, itu cuci tangan itu penting.
Jadi disiplin itu sebetulnya di luar negeri dilakukan, di kita belum. Insya Allah.
Karena ini sekarang apalagi dengan ada web series ini yang mana dijembatani oleh Kominfo.
Jadi masyarakat akan lebih menyadari akan hal tersebut gitu.